Apabila dibaca 7 BAP pertama dari 7 tersangka yang sudah terpidana.
Anda akan melihat betapa kejadian itu diuraikan secara terperinci.